Pantes dia punya ikan.
Bohong ya Mas Arjo ya.
Kalau jadi penyanyi dangdut.
Wis telat, wis terlambat.
Si tua bangka yang mau mati ini.
Sudah tertidur pulas.
Ini kesempatan aku.
Pasti di situ si tua bangka ini.
Menyimpan perhiasan dan surat berharga.
Gak bakalan kebuka nih brankas.
Kalau gue nggak tahu nomor sandinya.
Berapa nih nomor sandinya?
Suara kamu bagus, Jun.
Kau pantas dia penyanyi dangdut.
Ya Mas Arjo.
Tarjo, aku mau jadi istri Mas Tarjo aja.
Kalau jadi penyanyi dangdut.

Aku dukung kamu selama kamu masih punya keinginan untuk jadi penyanyi dangdut.
Siapa yang mau dengerin aku nyanyi?
Orang yang pertama nih yang bakalin dengerin suara kamu.
Ya iku aku, Jum, aku bercanda, Jum.
Mas Tarjo mau dengerin aku nyanyi nggak?
Jangan diketawain tapi.
Gak paling aku bunuh diri juga.
Enggak, aku bercanda.
Ah, ah, ser, ser.
Ibu pesen berapa tahun, Bu?
Bayarnya cash apa?
Jum, tadi ada yang pesan lagi.
Bayar 2.000.
Bapak, Bapak.
Berapa?
3.000, Mbak.
Yang baju kuning 500.
Aku ngerti.
Ongkosnya ya, Pak. Yang
yang sewu lima ratus
Bang, cepat ditunggu.
Rapot nih.
Pakai baju kuning. Jangan lupa.
Ya.
Dibantu sini loh.
Mobilnya udah datang. Yuk.
Pening aku, Ju.
ibu aku bisa
Mesen, nongol aja kagak ada. Makanya gue jual sama lo. Hebat lo. Mau rugi malah untung. Salah omong kali. Gimana sih nih, Taijo?
Di mana-mana orang tuh mau untung.
Seneng toh kita berdua ya.
Nah gitu dong, ketawa dong.
Aku harus bisa mengubah suaraku seperti suara Juminten.
Itu pun kalau si tua bangka yang mau mati nggak bisa melihatku dengan jelas.
Aku harus ngedapetin obat agar si Mangku Harto nggak bisa ngeliatku dengan jelas.
Tuan Ronald ada di luar.
Dia ingin bicara sebentar dengan Tuan.
Tapi Tuan Ronald ada perlu.
Katanya butuh bicara sebentar saja.
Ada kepentingan yang
Harus dibicarakan dengan Tuan.
Ini urusan keluarga.
Dan harus dibicarakan sekarang.
Kenapa kamu yang ngatur?
Saya sudah sampaikan kepada Tuan Mangku Harto.
Beliau sedang tidak ingin bertemu dengan siapa pun, Tuan.
Kenapa kamu tidak mau mempertemukan saya dengan Kang Mas Mangkuharto?
Karena kamu takut saya nanti akan membujuknya untuk mengalihkan warisannya kembali kepada saya.
Kamu tuh memang jongos yang gak tahu diri.
Saya tidak bermaksud apa-apa.
Tapi Tuan Mangku Harto memang tidak ingin bertemu dengan siapa pun, Tuan.
Tuan tidak bisa masuk ke sana, Tuan.
Tuan Mangkuharto tidak akan mengizinkan siapa pun untuk menemuinya.
Termasuk Tuan Ronald.
Denger ya, Jongos.
Saya ini saudara kandungnya Kang Mas Mangkuharto.
Apa hak kamu sekarang menghalangi saya untuk bertemu saudara kandung saya?
Saya tidak melarang siapa pun untuk masuk ke kamar Tuanku Mangku Harto.
Tapi Tuanku Mangku Harto sendiri yang tidak mengizinkan siapa pun untuk masuk ke kamar itu aja.
Tuan, paham, Tuan.
Untung tadi.
Obat ini. Jadi besok bisa aku gunain. Sekarang.

Apa?
Biar nanti saya buatkan.
Kok kaku gitu sih suara aku?
Aku harus lebih ngamatin suaranya Juminten nih.
Orang punya harta itu malah tambah pusing ya.
Dulu hidupku tidak semumet ini.
Setelah aku dikasih uang 500 juta.
Uangnya nambah terus.
Nambah pusing juga kepalaku.